Sebanyak 2 juta dosis vaksin Sinopharm akan masuk secara bertahap mulai akhir Maret 2021.
Vaksin ini akan dialokasikan untuk vaksinasi mandiri.
Hal tersebut disampaikan Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Dalam dialog bersama founder CT Corp, Chairul Tanjung,
Dengan tema Menuju Pemulihan Ekonomi Indonesia 2021, Kamis 25 Februari.
Meski kontroversi, vaksinasi mandiri dinilai dapat mempercepat program vaksinasi.
Melalui kontribusi pelaku ekonomi.
Selain Sinopharm, vaksinasi mandiri juga akan menerima pasokan vaksin Novavax.
Luhut mengaku telah melakukan pendekatan.
Sehingga diperkirakan sebanyak 15 juta vaksin akan digunakan dalam vaksinasi mandiri.
Pada periode April hingga Juni 2020.
Juta. 2 juta. 2 juta. 2 juta. Oke. Jadi 2 juta ini akan Maret ini masuk.
Kita coba 3 juta. Jadi ini anu sama mereka.
Dan 3 juta harapan kita.
Jadi kalau 3 juta pun nanti saya kira semua nanti pegawai-pegawai yang anu kita langsung vaksin anu apa namanya bertahap.
Dan kemudian pada bulan April, Mei, Juni, Juli itu total 15 sampai 20 juta pasti kita dapat.
Sementara itu, Menteri
Bumn Erick Thohir menyebut sebanyak 6.644 perusahaan.
Telah mendaftar ke Kamar Dagang dan Industri Indonesia atau Kadin.
Dengan kebutuhan vaksin sebanyak 7,5 juta orang.
Sejauh ini Erick menjelaskan pemerintah telah mengamankan 340 juta dosis vaksin.
Untuk 170 juta penduduk.
Sehingga kebutuhan 20 juta dosis vaksin dapat diakomodasi pihak swasta.
Pihak swasta nantinya membeli vaksin melalui pemerintah.
Dalam hal ini BUMN.
Untuk pemudahan disuntikan kepada pekerja di perusahaan mereka.
Dengan begitu, target vaksinasi pemerintah bisa terwujud setidaknya Desember 2021 hingga Februari 2022.
Dan yang tidak kalah pentingnya bagaimana juga vaksin gotong royong.
Bisa juga turut membantu daripada percepatan vaksinasi yang dilakukan pemerintah.
Tetapi ini merupakan bagaimana.
Swasta bisa dilibatkan.
Yaitu swasta membeli dari pemerintah atau membeli dari BUMN.
Vaksinnya ini dibagikan gratis kepada tadi para pekerja daripada masing-masing perusahaan swasta tersebut.